Akhirnya sampai juga ya saya.
Gara-gara hujan jadi macet banget.
Ya ampun, Mama kok bisa ada di sini?
Iya, aduh, mama tuh diteleponin sama Nino.
Langsung mama minta izin sama papa berangkat ke Jakarta.
Nama pasien sudah terdaftar, Pak, atas nama Elsa Anindita.
Makasih ya Rena. Kamu jadi mempersatukan papa sama mama. Kok Al belum
Pak Surya, papanya Mbak Andin. Oh, ini papanya Mbak Andin toh. Ini Kiki, Om. Oh, halo Kiki, apa kabar? Baik, Om. Saya mau tanya, apa Andin sudah pulang?
Oh, udah Om, malah sekarang Mbak Andin sama Mas Al lagi istirahat di kamar.
Kiki liatnya itu kayak oh, bahagia banget.
Terus hati Kiki tuh kayak semriwing-semriwing gimana gitu, Om.
Oh begitu, alhamdulillah kalau gitu.
Ya meskipun ada Reina sih, Om, tapi nggak apa-apa lah.
Udah dulu ya, Om, ya. Soalnya Kiki masih
Ini mau minum air dulu ya.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, Ki.
Akhirnya sampai juga ya saya.
Gara-gara hujan jadi macet banget.
Ya ampun, Mama kok bisa ada di sini?
Iya, aduh mama tuh diteleponin sama Nino.
Terus kata Nino, kalau kamu hamil mama senang sekali.
Langsung mama minta izin sama papa berangkat ke Jakarta.
Aduh, Mama kebetulan kan punya kunci, jadi langsung bisa masuk.
Nino, selamat ya.
Kamu bakalan jadi daddy, jadi ayah.
Dan mama punya cucu.
Selamat ya sayang ya.
Eh, kalau papa belum bisa.
Soalnya dia bilang masih ngurusin pabrik.
Aduh, Mama senang, senang sekali.
Ya kalau aku sih ya seneng seneng aja.
Paling tidak kan lebih tenang.
Ada mama yang jagain Elsa.
Yalah kan kewajiban mama ngurusin Elsa.
Senang, senang sekali.
Mama mertua gue pakai ke Jakarta segala. Gimana coba?

Hari ini gue tanda tangan kontrak.
Tapi gue kasih alasan apa ya ke mamanya Nino?
Aduh, paling males dia tinggal bareng mertua.
Kan jadi nggak bebas.

Terus gimana? Kira-kira kamu sanggup nggak buat kerja lagi?
Kehamilan kamu aman kan? Semua baik-baik aja kan?
Kalau soal itu sih aman, Ma.
Cuma masalahnya sekarang ini karena aku lagi hamil, jadi Nino tuh ngelarang aku untuk kerja.
Terus ditambah lagi sekarang mamanya Nino tinggal di rumah aku, mah.
Jadi aku diawasin terus.
Loh, sejak kapan mama mertua kamu datang?
Makanya aku tuh bingung, Ma.
Gimana caranya aku mau kasih alasan buat pergi dari sini?
Kamu bilang sama mama mertua kamu, kamu mau pergi ke laboratorium.
Sekalian beli vitamin atau apa gitu.
Dan bilang kalau kamu perginya ditemenin sama mama.
Dia pasti percaya kalau kamu sebut nama mama.
Cuma yang penting.
Mama mau selama kamu kerja, kamu harus jaga kesehatan.
Ini hamil kamu pertama loh, sayang.
Mama gak mau kamu kenapa kenapa.